Anak-anak di sekolah dasar biasanya identik dengan bermain.
Tapi di Bandung, anak-anak ini bisa merakit sebuah sensor.
Yang terhubung dengan internet dan berguna untuk kehidupan sehari-hari.
Lalu seperti apa pola belajarnya?
Berikut laporan koresponden Radinal Nata Prawira untuk Anda.
Anak-anak ini bukan sedang merusak mainan.
Atau sedang memainkan laptop milik orang tuanya.
Mereka berkumpul untuk belajar teknologi terkini bernama Internet of Things.
Di mana mereka merakit sebuah sensor dan terhubung dengan internet.
Seperti Awa yang sudah belajar selama satu tahun.
Siswa kelas 3 SD ini berhasil merakit sensor lampu LED.
Dengan membuat bahasa program sendiri melalui tangan kecilnya.
Awak sudah berapa lama belajar di Procode dan apa aja yang dipelajarin sih di sini? Òc.
Yang udah dipelajari.
Programming gitu, ini pakai Arduino.
Dan cara kerjanya itu bisa ngebuat apa aja.
Itu jadinya bisa ngebuat kayak kipas angin juga.
Bisa ngebuat pakai dinamo, bisa ngebuat listrik dari tenaga matahari.
Susah gak sih belajar ini nih?
Nggak terlalu sih.
Apa yang membuat nggak susah?
Agak banyak sih, tapi yang penting berusaha.
Ya.
Prokot mengajarkan anak SD ini agar bisa merakit teknologi terbaru.
Kursus ini dikembangkan oleh Marisa, seorang penggiat teknologi.
Gini, saya sebenarnya kita tuh pengen ngajarin mereka teknologi dan programming.
Karena kan di masa depan skill ini tuh udah seperti baca tulis dan matematik.
Kalau mereka nggak bisa coding, nggak ngerti teknologi, IoT dan sebagainya.
Sulit bagi mereka untuk adaptasi di masa depan.
Karena lapangan pekerjaan pastinya akan ada teknologi yang canggih.
Seperti yang dialami Malik.
Dalam kurun satu tahun, Malik sudah belajar menghubungkan sensor ultrasonik.
Untuk mengukur jarak pergerakan benda.
Saya juga udah mencoba sensor ultrasonik.
Hasilnya berhasil, saya bisa mengukur jarak dari
Jarak sentimeternya gitu.
Procode memiliki cara khusus untuk menularkan bakat teknologi pada anak-anak.
Dengan analogi tepat, semua ilmu IT ini dapat terserap dengan cepat.
Logika diperlukan ketika kita memang sebagai programmer, sebagai engineer ini.
Ini bagaimana melihat progresnya?
Nah, jadi begini, kalau ke anak-anak memang kita nggak bisa jelasin misalnya gini.
Kita sekarang coding ya. Ini baris pertama ini, baris kedua ini.
Mereka harus langsung ngerjain sesuatu yang kelihatan.
Kayak bikin game, terus objeknya bisa bergerak.
Ngejar sesuatu dapat poin.
Nanti baru dilihat, nih bikinnya kayak gini, kalau dia mau maju seperti ini.
Procode menyediakan chip sederhana yang terhubung dengan
Berbagai macam sensor.
Chipboard ini dibuat oleh perusahaan asal Bandung bernama Dicode X.
Memiliki visi untuk mendorong pertumbuhan makers di industri IT.
Perusahaan ini berusaha mendekatkan anak-anak dengan komponen elektronik.
Start dari usia dini mereka udah mengenal development board.
Dan nggak merasa ditakuti dengan hal-hal yang sifatnya elektronik gitu ya.
Mereka udah biasa ya, kemudian mereka bisa mempengaruhi teman-temannya.
Bikin sesuatu, nggak lagi jajan atau beli.
Anak-anak ini rela berjam-jam duduk di depan komputer sambil merakit sebuah chip.
Saat teman-teman seusianya mungkin sedang asik bermain.
Tapi, bisa jadi dari sini akan lahir Steve Jobs baru dari tanah air.
Radinalta Prawira, Bandung.